Dan kalau kita bicara tentara, militer itu pasti kan yang terbayang itu apa maskulin, apa gagah, kekar gitu ya.
Pasti pria deh di balik itu.
Dari lagu-lagu aja misalnya Kopral Jono, Letnan Hardi, misalnya lagu-lagu lama tuh ya, itu semua pasti tentara-tentara laki-laki.
Tapi kita ingin mengucapkan dulu selamat ulang tahun kepada TNI Angkatan Udara hari ini yang merayakan ulang tahunnya ke-70.
Dan salah satu kesatuan yang dimiliki TNI Angkatan Udara adalah WARA atau Wanita Angkatan Udara.
Jadi wanita juga punya peran di militer kita.
Tidak kalah keren dan tidak kalah membanggakan.
Indonesia patut berbangga hati karena TNI Angkatan Udara memiliki pilot militer wanita dengan kiprah dan dedikasi yang tinggi.
Koresponden kami Yesi Pasha akan mengupas salah satu kisahnya untuk Anda. Captain, ini sebenarnya panggilan hati kah atau sebenarnya melaksanakan perintah dari atasan? Jadi pada saat itu
Putri mereka yang sebelumnya tidak pernah memiliki gambaran sedikit pun tentang dunia penerbangan ternyata bisa menjadi pilot.
Segelintir yang perempuan yang bisa masuk ke dalam dunia penerbangan seperti ini.
Ada perlakuan diskriminatif kah dari mereka?
Karena apa? Apa yang akan kita hadapi ketika kita bawa pesawat gitu, Mbak ya.
Emergensi atau hal-hal di luar daripada pikiran tidak memandang pilotnya lagi perempuan.
Pilates tidak. Jadi dari pendidikan pada saat di Jogja, pada saat di Wirambara, apa yang saya dapatkan itu sama dengan rekan-rekan saya yang saya dapatkan.
Jam terbang sudah berapa ratus ya atau berapa ribu?
Kalau terhitung dari mulai saya sekolah penerbang sampai dengan saat ini, alhamdulillah sudah 2.300 jam terbang.
Betul, itu pesawat latih, kemudian pesawat CN235 sendiri dan
Cerita seru waktu di Bima itu seperti apa sih, Mbak? Ada orang yang sampai terkaget-kaget melihat, oh ternyata pilotnya wanita ya.
Saya terbang ke Bima, kemudian saya masih sebagai PNF, masih co-pilot, jadi masih calling gitu ya.
Pada saat calling itu orangnya itu sepertinya kurang percaya gitu, sehingga pada saat saya mendarat.
Turun, kemudian dia melongok di bawahnya jendela saya.
Tadi yang calling tadi ibu ya, katanya seperti itu. Jadi.
Sekti Ambarwati, satu dari sedikit Srikandi penerbang yang masih aktif dan mendedikasikan hidupnya untuk dunia dirgantara.
Lebih dari 2000 jam terbang dilaluinya, menaklukkan tantangan demi tantangan di udara.
Menjadikannya insan terbaik kebanggaan Angkatan Udara.